Baik, kita ke informasi berikutnya. Dalam waktu dekat, unicorn e-commerce Tokopedia bakal melakukan dua listing atau melantai di bursa saham dua negara.
Tujuannya agar Tokopedia lebih dikenal oleh publik dunia dan investor global.
Tokopedia menyiapkan rencana penawaran saham perdana atau initial public offering.
CEO Tokopedia William Tanuwijaya mengatakan perusahaan e-commerce tersebut bakal membuka peluang masyarakat Indonesia untuk menjadi pemegang saham dalam skema IPO ini.
William memiliki visi 2020 Tokopedia tidak sekedar dikenal di Indonesia, namun publik dan investor global.
Sayangnya, William belum menyebutkan negara mana selain Indonesia yang akan dipilih dalam dua listing ini.
Saat ini Tokopedia telah memiliki 6.000 penjual dan mempekerjakan 5.000 orang pegawai.
Tokopedia dengan posisi sekarang tadi dengan responsibility yang besar, kami juga memprediksikan dalam waktu dekat kami harus melantai ke bursa.
Dan kemungkinan harus dual listing. Jadi artinya melantai di bursa saham Indonesia, tapi juga melantai di bursa saham luar.
Artinya Tokopedia yang fokus bisnisnya hanya ada di Indonesia sudah harus dikenal oleh publik dunia, harus dikenal oleh investor global.
Bagaimana cara kami bisa dikenal oleh investor global dan publik dunia?